Warga RT 12 Pasar Ikan Penjaringan Jakarta Utara memilih bertahan di rumah mereka.
Ya, padahal mereka sudah menerima surat peringatan ketiga atau SP3 dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mereka bahkan memasang bendera setengah tiang sebagai simbol duka cita dan penolakan.
Warga RT 12 yang rata-rata tinggal sejak tahun 1980-an ini menuntut kompensasi atau ganti rugi ketimbang dipindahkan ke rumah susun.
Mereka mengaku tak punya penghasilan untuk membayar uang sewa rumah susun nantinya.
Warga memasang bendera setengah tiang di depan rumah. Selain menyimbolkan penolakan, bendera menjadi lambang perampasan hak mereka di negeri sendiri.
Gimana tanggapan orang yang punya hak gitu, yang ngasih ini warganya kayak gini, yang lemah-lemah ini, yang nggak mampu itu cicilan rumah susun. Dan kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat yang akan melaporkan perkembangan terbaru dari penggusuran di wilayah Pasar Ikan Penjaringan, Jakarta Utara.
Ya, selamat pagi Mumtazah. Bagaimana dengan persiapan menjelang penggusuran dilakukan di pasar ikan kali ini?
Ya, Alfian dan juga Elvira, pagi hari ini bisa Anda lihat sendiri bahwa di belakang saya sudah ada personil kurang lebih 400 personil dari TNI Angkatan Darat Kodam Jaya yang sudah berkumpul di sini.
Dan memang pagi hari ini telah diadakan.
Apel dari aparat gabungan.
Di sini sudah ada kurang lebih 2.000 personil dari Satpol PP dan juga di sana ada kurang lebih sisanya sekitar 2.000 lagi personil gabungan dari Reserse Jakarta Utara dan juga dari Polda Metro Jaya yang akan membantu melakukan penggusuran di kawasan Pasar Ikan pada hari ini.
Dan juga di sini ada Dinas Perhubungan yang juga akan melakukan pengamanan terhadap lalu lintas di kawasan ini.
Dan terkait dengan jumlah personil yang berada di sini, Alfian dan juga Elvira, ada kurang lebih 4.200 personil.
Dan dikerahkan 400 dari TNI Angkatan Darat, ada 2.000 dari Satpol PP, lalu sisanya juga ada dari Sabara dan juga dari Resesa Jakarta Utara ada kurang lebih 400.
Dan sisanya dari Polda Metro Jaya dari sejumlah direktorat seperti Direktorat Narkoba, Pengamanan Anti Huru Hara, lalu juga ada dari Intelkam dan juga dari pengamanan masyarakat dan bimbingan masyarakat.
Dan juga bahkan dari pihak kesehatan pun juga ada 20 personil dengan 4 ambulans.
Dan juga di sini ada kurang lebih 10 long ekskavator, 10.
Dan juga ada satu barakuda, dua water cannon yang akan diperbantukan terkait dengan penggusuran pada pagi hari ini, Elvira, Alfian.
Mumtazah, pukul berapa rencananya tim akan bergerak, alat berat akan meratakan beberapa rumah yang akan digusur di sana?
Kemudian apakah dipastikan semua warga telah pindah dari rumah mereka?
Saat ini apel masih terus berlangsung, Elvira.
Dan seselesainya apel ini memang long ekskavator ini mulai.
Akan digerakkan untuk masuk ke dalam kawasan pasar ikan.
Dan saat ini memang tengah ada briefing dari para ketua bagian untuk terkait dengan zona-zona mana mereka akan melakukan.
Diperbantukan untuk melakukan penggusuran pada pagi hari ini.
Karena ada tiga zona, yaitu zona 1, 2, dan 3 yang akan dibagi dari 4.200 personel ini yang kemudian akan melakukan penggusuran.
Dan setelah nantinya briefing ini dilakukan, kemudian long ekskavator ini akan mulai digerakkan ke dalam untuk melakukan penggusuran pasar ikan. Dan
Terkait dengan warga, memang saya melihat di dalam sejumlah besar warga memang telah melakukan perpindahan.
Dan hingga pagi hari ini memang masih banyak warga yang melakukan pindahan baik menggunakan mobil ataupun motor bahkan menggunakan bajai.
Dan memang sebagian besar dari rumah-rumah juga sudah mulai dibongkar sendiri.
Namun memang masih ada juga warga yang mencoba bertahan.
Karena satu, mereka tidak memiliki lokasi untuk relokasi karena mereka tidak mendapatkan rumah susun.
Mereka juga tidak mendapatkan uang kerohiman untuk kemudian bisa pindah ke lokasi yang baru.
Ada juga yang memang masih mencoba untuk bertahan.
Mereka sedang berkumpul di salah satu musola yang berada di belakang.
Mereka berkumpul dan melakukan doa bersama di dalam untuk kemudian memberikan kekuatan terkait dengan adanya penggusuran pada hari ini.
Memang sejumlah atau sebagian besar dari mereka memang telah melakukan pengepakan barang-barang jika nantinya memang rumah mereka akan digusur.
Walaupun begitu mereka masih mencoba untuk bertahan karena mereka tidak punya pilihan lain selain untuk tinggal.
Karena mereka tidak punya tempat untuk direlokasi.
Mereka juga masih belum mendapatkan kontrakan seperti itu.
Bahkan beberapa masih bimbang apakah mereka akan pindah karena terkait dengan kegiatan ekonomi mereka.
Sejumlah sebagian besar dari warga yang berada di sini mereka adalah para pedagang.
Sehingga mereka memang cukup bimbang kalau mereka misalnya pindah ke rumah susun, apakah mereka bisa kemudian melanjutkan usaha mereka.
Ada juga yang kemudian bimbang apakah harus mengambil rumah susun atau mereka harus mencari lokasi di pasar untuk kemudian bisa melakukan perdagangan.
Karena kemudian jika mereka
Mengambil rumah susun, mereka juga harus mengambil toko di pasar, mereka harus kemudian membayar kedua uang sewa begitu sehingga menjadi lebih mahal.
Sehingga ini menjadi hal-hal yang dipertimbangkan oleh para warga untuk kemudian masih mencoba untuk bertahan di sini, Alvira dan Alfian.
Ya, Mumtazah, apa yang akan dilakukan aparat keamanan di sana seandainya warga memang melakukan perlawanan?
Mediasi seperti apa yang akan dilakukan sehingga untuk menghindari bentrokan yang terjadi di sana?
Alfian dan juga Elvira, di sini ada kurang lebih 400.
130 tim anti huru hara yang akan dikerahkan dan juga sejumlah tim dari Direktorat Intelkam yang kemudian nantinya akan membantu bernegosiasi kepada warga.
Memang dari warga sendiri saya tidak melihat adanya keinginan untuk melakukan perlawanan dan memang sejauh ini memang masih dalam keadaan aman dan juga damai.
Memang sebagian besar warga menyadari bahwa memang mereka tidak bisa memiliki kekuatan banyak untuk kemudian melakukan perlawanan.
Sehingga kemungkinan besar dan memang diharapkan sekali tidak ada perlawanan.
Dari warga ataupun juga perlawanan antara kedua belah pihak, baik dari aparat penegak hukum ataupun juga dari warga.
Dan memang terkait dengan mediasi memang akan terus dilakukan.
Di dalam juga banyak sekali saya melihat banyaknya pihak aparat penegak hukum yang kemudian berduduk bersama dengan warga untuk bercengkrama.
Begitu mendengarkan bagaimana keluhan-keluhan mereka sehingga kemudian memang menjadi salah satu bagian dari mediasi.
Hingga saat ini memang masih cenderung relatif kondusif dan juga aman.
Oke, meskipun proses penggusuran belum.
Dimulai, masih dilakukan apel pagi.
Apakah ada target berapa lama proses ini akan berlangsung?
Apakah dituntaskan hari ini saja atau akan berlangsung selama beberapa hari?
Menurut informasi yang saya dapatkan memang maksimal hari adalah 2 hari.
Dilakukan penggusuran ini memang targetnya adalah hari ini sebagian besar akan dilakukan penggusuran.
Namun memang selebihnya akan dibersihkan mulai hari kedua.
Karena memang setelah digusur memang akan ada.
Dinas Kebersihan yang datang untuk kemudian melakukan pembersihan dari puing-puing hasil penggusuran.
Baik, terima kasih.
Nantikan kita akan kembali kepada Anda di paruh kedua untuk mengupdate perkembangan terbaru seputar penggusuran di kawasan Pasar Ikan Penjaringan, Jakarta Utara.